Mikirin Rodia, apalagi dia lagi sakit, Mak. Lam, bagaimana lu semalam di penjara, bagaimana rasanya, Lam? Lu diapain, Lam? Ya, nyaman deh, Mak. Mak mau tinggal sana sehari? Ya, makanya pakai ditanya.
Yang namanya penjara ya kagak.

Masih ngarepin Bang Robi. Tapi enggak, hubungan kita kan udah putus. Mbak Rere juga udah tulus banget minta.
Melepas Bang Robi. Kuatkan ya Allah, kuatkan hati Rum. Rum, kenapa jadi
Gelisah. Enggak, Umi. Rum nggak apa-apa. Rum cuma lagi nggak enak badan sedikit. Istirahat aja, Mbak Rum. Kalau capek, ntar malah sakit. Iya. Insya Allah nanti pas pulang.
Istirahat. Ya udah yuk. Bang, kapan sih Roh boleh pulang? Roh udah nggak betah di sini, Bang. Kerjanya cuma di tempat tidur aja.
Roh juga pengen lihat warung bubur kita, Bang. Roh kangen.
Lu tuh belum sehat bener.
Masih butuh perawatan panjang.
Tapi kan bisa rawat jalan, Bang.
Lagian Roh pengen puasa di rumah aja, Bang.
Di sini Roh gak betah.
Ya dirawat lu jalan-jalan aja, rawat jalan juga sama.
Iya, namanya rumah sakit. Ya mah kagak enak.
Kalau mau enak di hotel.
Yaudah kalau gitu ya.
Ntar abang tanya sama dokter gimana baiknya.
Gak capek, gak pengen pulang.
Jujur aja Rere seneng banget kalau di sini, Mak.
Kalau rame terasa nggak capek.
Bisa buka bersama, bisa sholat taraweh bareng-bareng.
Yang maklum, Mak, kalau di Jakarta Rere nggak punya siapa-siapa.
Jadi kalau Rere di tengah-tengah keluarga ini.
Serasa kayak di antara keluarga sendiri.
Kayak di rumah Rere di Semarang.
Biar gimana juga kagak bakalan sama.
Orang di sini kan bukan keluarga lo.
Lo udah nganggap keluarga ini keluarga Rere sendiri.
Ya hitung-hitung tambah tali persaudaraan gitu.
Dan kalau diizinin.
Rere sih pengennya bisa nemenin Poro dia sampai sembuh.
Dan bisa pulang ke rumah.
Itu aja boleh, Re. Pok seneng kok.
Lo udah perhatiin keluarga ini seperti perhatiin keluarga sendiri.

Empat mata aja yuk.
Ngapain sih, Mak?
Sulam ditarik-tarik kayak kambing keramat.
Gue pengen tahu kejadiannya kemarin kecelakaan itu bagaimana.
Gue mau nanya di dalam nih.
Gue takut si Roh denger ntar jadi pikiran deh buat dia.
Ya, seperti biasa.
Sulam kena korban fitnah lagi.
Sebenarnya bukan Sulam yang nabrak.
Sulam justru pengen nolong tuh anak yang kena tabrak lari.
Cuman keluarga salah paham.
Sulam disangka nabrak tuh anak.
Itu ujian pertama di bulan Ramadan.
Itu buat ngemuatin lu supaya lu tuh jadi kuat.
Jadi orang kuat.
Apalagi lu sebentar lagi kan jadi bapak.
Iya, Sulam ngerti.
Makanya Sulam ya nggak mau macem macem dah, mendingan damai aja.
Ya, macem-macem ya orang kalau lagi diuji itu memang begitu.
Lu jangan nyerah ya.
Lu harus tambah kuat.
Makin banyak ujian, makin lu akan kuat.
Jadi orang tua itu kagak gampang, Lan, kagak gampang.
Berat tau gak?
Makanya sama Allah ini diuji bener-bener loh.
Ada anak le.
Yang bisa aja tuh anak jadi fitnah buat kita.
Makanya lu udah harus sudah siap tuh.
Iya betul, Mak, betul.
Kemarin sih Sulam sempet sedih juga karena mikirin Rodia.
Semalam di penjara bagaimana rasanya?
Lam, lu diapain, Lam?
Ya nyaman deh, Mak.
Mak mau tinggal sana sehari?
Makanya pakai ditanya lagi.
Yang namanya penjara ya kagak.
Enak, Mak.
Insya Allah ya ini pengalaman sulam yang pertama dan terakhir ya mak.
Ya udah jangan lagi.
Biar kata badan sulam gak kenapa-napa sih.
Nggak dipukulin sama Porman.
Cuman ini batin kayaknya.
Kasar banget itu sama.
Si Rere. Si Rere itu masa dia kagak mau pulang-pulang dari sini.
Itu cuman lebay anaknya nih, tau gak mau ngambil hati gue.
Gue juga tahu, kagak, gue kagak bakalan tergoda.
Puasa jangan susah.
Bukannya gue suudzon, bukan. Si Rumana.
Siapa sih yang kagak tahu kalau tuh anak baiknya kayak apa, solehahnya kayak apa.
Jadi lu juga mesti mendukung tuh si Robi sama si Rumana, ya.
Pok seneng banget ditungguin sama lo.
Pok, Rere jangan dipuji-puji terus.
Mpok gak muji, Re.
Tapi kenyataannya emang begitu.
Udah cantik, baik lagi hatinya.
Justru Rere tuh senang banget bisa nemenin Pok.
Ya daripada Rere kalau pulang ke kosan.
Paling cuma bengong aja abis kerja.
Tapi kan lo juga harus perhatiin kesehatan lo juga, Re.
Ntar gara-gara nungguin mpok, lo jadi sakit.
Insya Allah enggak, Pok.
Ya udah deh mak, yang penting mak nih bisa sabar dan bisa nahan diri.
Ya, Rodi itu kan, aduh, jangan sampai lagi deh.
Dia sampai pendarahan, sampai stres lagi.
Kalau soal hati sih lu jangan ajarin gue deh.
Jangan deh, gue udah ngerti deh semuanya.
Yang penting tetep mesti dukung gue soal si Robi ame si Rumana.
Ya, kalau soal jodoh mah.
Sulam mah serahin aja sama yang atas mah.
Kata Ustadz Jakaria soal jodoh itu.
Itu urusan yang bikin kita hidup dan yang bikin kita mati.
Semuanya itu udah tertulis.
Dengan teliti di Lauhul Mahfudz tuh kata Ustadz Jakaria.
Ya, tapi kan kita juga kan harus berdoa dan berusaha.
Itu juga ketentuan Allah, iya kan?
Perjuangan dan doa.
Ada filmnya ya gue pernah nonton.
Waktu itu ya Allah, gua ketakutan banget.
Bang, bang, bang, yuk kita buruan ke depan yuk.
Biar aja si Rohun kita tinggal di sini aja ya.
Lu bagaimana sih anak ditinggal di sini?
Kan dia udah boleh pulang, ngapain ditinggal di sini?
Bang, kita ke depan itu cari angkot.
Biar buru-buru balik, si Rohun kagak nungguin.
jadi biar si ruman di sini aja ya
Lu bener-bener orang kampung, lu kampungan.
Ya habis lu begitu.
Sampai jumpa.